Hingga Rabu pagi, korban keracunan tutut di Sukabumi, Jawa Barat bertambah menjadi 55 orang.
Orang sudah dinyatakan membaik, sedangkan 12 orang masih dirawat di dua rumah sakit.
Bukan hanya orang dewasa, beberapa anak balita dan anak-anak dibawa ke posko kesehatan di lokasi keracunan tutut di Desa Citamiang, Kecamatan Kadudampit, Sukabumi untuk diperiksa dokter.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan Sukabumi hingga Rabu pagi pasca keracunan massal tutut yang menyebabkan seorang warga meninggal.
Kini total korban yang terkena dampak keracunan bertambah dari 45 orang menjadi 55 orang.
Korban tersebar di Desa Citamiang dan Desa Sukamanis, Kecamatan Kadudampit.
Lima orang diduga mengalami keracunan setelah mengkonsumsi tutut di Sukabumi, Jawa Barat.
Satu di antaranya meninggal setelah mendapatkan penanganan medis di rumah sakit.
Puluhan orang diduga mengalami keracunan setelah mengkonsumsi tutut di Kampung Kebon Kawung, Desa Citamiang, Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Satu di antaranya meninggal setelah mendapatkan perawatan medis di Rumah Sakit Beta Medika Cisaat pada Selasa sore.
Diduga korban mengalami keracunan setelah mengkonsumsi tutut yang dibeli dari seorang pedagang keliling sejak minggu lalu.
Dari hasil penyelidikan kepolisian Polres Sukabumi Kota, tim forensik menemukan dan mengamankan sisa cangkang tutut.
Ya keliling, 2.000 satu kantong itu.
Ya sering, sering di depan rumah.
Bahkan anak saya juga pernah beli yang dulu-dulunya gitu.
Yang kemarin yang hari Minggu nggak beli, nggak ikut kejadian gitu.
Untuk memastikan penyebab kematian korban, jenazah langsung dibawa dari rumah duka untuk diotopsi sesuai prosedur penyidikan kepolisian.
Kami lakukan prosedur penyidikan, yaitu otopsi untuk mengetahui sebab-sebab kematiannya.
Dan kami masih berusaha melakukan penyelidikan dan juga berusaha mencari penjual yang berdasarkan keterangan para saksi-saksi.
Bahwa para korban itu membeli dari penjual tersebut.
Puluhan korban lainnya kini dirawat inap di 4 rumah sakit berbeda.